Menggema di seluruh wilayah Selandia Baru. Panggilan azan itu disiarkan secara langsung oleh televisi dan radio setempat.
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Reza Abdul Jabar.
Imam Masjid di Invercargill, Selandia Baru.
Selamat siang, Pak Reza.
Bisa Anda ceritakan bagaimana Jumatan pertama pasca insiden penembakan di Christchurch?
Apakah juga ada pengamanan?
Ada antusiasme warga baik muslim maupun non-muslim seperti di sejumlah tempat di Selandia Baru?
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keadaan luar biasa.
Masyarakat dari berbagai elemen menghampiri masjid.
Jalan demi jalan ditutup sehingga warga dapat datang.
Semua berdatangan dan masuk ke dalam masjid.
Untuk menghadiri momen.
Untuk kemudian mereka masuk ke dalam masjid untuk melihat, mendengarkan.
Dan masjid membludak dari dalam, teras, luar.
Di mana mungkin 4 ruas jalan tertutup.
Warga non-Muslim Selandia Baru untuk memberikan support mereka kepada kita.
Untuk Provinsi 7.
Semuanya menghadiri dan masuk ke dalam masjid.
Untuk mendengarkan khutbah dari awal sampai akhir.
Momen yang sangat mengharukan.
Pak Reza, kalau Anda ceritakan tadi momen yang sangat mengharukan.
Apakah momen kali ini merupakan sebuah kondisi yang luar biasa berbeda?
Ketika sebelum-sebelumnya mungkin jemaah muslim, warga, baik itu pendatang yang tinggal di New Zealand setiap Jumat.
Apakah juga merasakan hal yang serupa atau karena momen kali ini memang berbeda, Pak?
Pada dasarnya Selandia Baru adalah negara yang ramah kepada kami umat Islam.
Negara yang selalu memberikan ruang gerak.
Tapi kali ini tentu halnya menjadi lebih spesial lagi.
Karena kami mendapati rasa cinta yang luar biasa.
Rumah-rumah kami dipenuhi dengan makanan-makanan.
Dengan bunga, dengan ucapan.
Dengan warga yang datang.
Apalah masjid, apakah lagi masjid yang penuh dari luar.
Dari ujung ke ujung.
Dengan bunga, dengan ucapan selamat.
Seluruh area di bawah masjid itu dipenuhi dengan ucapan-ucapan yang luar biasa.
Dari mulai kartu, dari kapur yang dituliskan di lantai-lantai luar, di jalanan luar.
Jadi luar biasa.
Pak Reza, ini terkait aksi teror yang terjadi.
Pasti membuat traumatis.
Tidak hanya bagi Anda ataupun juga para umat muslim di sana. Lalu.
Bagaimana Anda bisa membangkitkan semangat jemaah Anda di Masjid Innervergil?
Pasca adanya insiden penembakan pekan lalu, Pak?
Begini, saya baru datang kembali ke Invercargill tadi malam.
Waktu Selandia Baru.
Setelah 3 hari di crushed.
Bersama para imam-imam masjid yang ada di Selandia Baru.
Untuk membantu pemandian jenazah.
Untuk memakamkan para syuhada.
Saya kembali tadi malam.
Dengan harapan untuk mampu membangkitkan semangat di sini.
Yang ternyata semangat itu telah bangkit.
Dan yang terjadi adalah masyarakat tidak mengalami trauma.
Dan jamaah-jamaah masjid kami ternyata mendapat semangat baru yang luar biasa.
Jadi saya yakinkan para pemirsa di Indonesia bahwa tidak ada trauma itu.
Yang kita saksikan adalah bertambah tingginya.
Rasa kasih sayang di antara kami umat Islam.
Dengan warga Selandia Baru lainnya.
Yang beragama lain.
Dari berbagai agama.
Dan saya pastikan bahwa teroris terlaknat itu telah gagal memisahkan kami.
Yang terjadi bahwa kami sekarang semakin bersatu dan semakin kuat.
Sebagai umat manusia.
Yang kebetulan berada di Selandia Baru.
Baik, ini pertanyaan terakhir.
Apakah Bapak mengetahui kondisi terkini mengenai kesehatan warga negara Indonesia?
Yang menjadi korban penembakan di sana yang saat ini masih dirawat, Pak?
Saya diberikan kesempatan untuk bertemu beliau kemarin.
Keadaan beliau sudah semakin baik.
Walaupun akan dibutuhkan waktu untuk mendapatkan.
Dan pesan dari keluarga.
Dari istri beliau untuk diberikan kesempatan untuk.
Sebagai keluarga untuk tidak terlampau disorot.
Tidak terlampau dijadikan cerita untuk media pada saat ini, tapi.
Tapi dengan izin Allah,
Saya bertemu mereka kemarin.
Dan kondisi ya saudara kita telah semakin baik.
Terima kasih sekali untuk waktu berbincang bersama kami.
Bapak Reza Abdul Jabar.
Selaku Imam Masjid di Invercargill, Selandia Baru.